Buka tuh sendiri bisa nggak? Buka, buka. Oh, kamu mah tuh. Gandeng mana.
hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai
Hari sudah semakin malam. Aku mohon pamit. Sekarang aku harus ke bukit.
Sama Mahesa lagi. Apalagi si Borokokok si Curaling dah. Cepetan bisi kanyahoan.
Maneh teh mau lari berdua, mau jadi pengkhianat.
Kata siapa curaling?
Salah, ieu teh jurus bebek.
Bebek gimana? Bebek mah bukan gitu, curaling. Gimana tuh? Bebek mah kayak gini. Nih, ini.
Yang ngadep ke sini, di situ. Mana mah curang. Oh, sok Oh. Sok nipu kitu. Senopati Mahesa. Senopati Mahesa. Mana?
Bagaimana, Nyai? Apa lukamu sudah sembuh?
Aku sudah siap untuk menyambut kedatangan Kian Santang.
Sebentar lagi tengah malam.
Kian Santang akan segera datang.
Balapati, apakah seluruh jebakan kita sudah siap?
Cepat kau periksa.
Jebakan yang sangat bagus, Nyai.
Tapi aku tidak yakin.
Kalau jebakan ini.
Mampu menahan Kian Santang.
Itu bisa membuatnya lelah.
Dan membuat kita.
Lebih mudah mengalahkannya.
Sok.
saya mau pergi ke rumah
Ari kamu kenapa tuh sampai bisa dapat ku si Curaling?
Dasar bodoh.
Kamu juga kenapa sampai kena sama si Curaling atuh?
Saya mah kena ketotokan si Curaling.
Buka tuh sendiri bisa nggak?
Oh, kamu mah tuh.
Hari sudah semakin malam.
Sekarang aku harus ke bukit itu untuk menolong Yunda Rara Santang.
Kakek, aku mohon doa restu dari kakek.
Ibunda, aku mohon pamit.
Putraku, berjanjilah kau akan kembali dalam keadaan selamat.
Insya Allah, Bunda.
Aku akan berusaha dengan sekuat tenaga.
Aku bisa menggantikan peranmu pergi ke sana, Rai.
Yang mereka inginkan adalah aku.
Mempunyai dendam yang sangat besar kepadaku.
Sehingga hanya aku yang boleh ke sana.
Untuk ke bukit itu.
Raka tenang saja.
Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu bersama kita.
Kalau begitu, aku mohon pamit.
Tempat ini. Paman Balapati. Aneh sekali.
Seharusnya mereka berada di tempat ini lebih awal dari aku.
Aku mendengar suara tangisan.
Dan.
Jangan mendekat, Rai.
Aku datang ke sini untuk menolong Yunda.
Aku mohon jangan mendekat.
Ini hanya jebakan saja, Rai.
Rai, dengarkan aku.
Ini semua jebakan.
Aku tidak ingin kamu celaka, Rai.
Aku tidak akan pergi dari sini.
Sebelum aku menolong Yunda Rara Santang.
Rai, cepat tinggalkan.
Cepatkan tinggal tempat ini.
Rai.
Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim ya.
Rai!
Aku
Aku